Sebuah kuburan massal korban tsunami kembali dibongkar di Desa Kaju, Kecamatan Baitussalam, Kabupaten Aceh Besar pada Selasa.
Kuburan massal ini dibuat secara darurat beberapa hari setelah tsunami melanda Aceh pada Desember 2004 silam.
Untuk mengangkat kantung-kantung plastik berisi kerangka korban tsunami ini.
Warga harus menggali sedalam 2 hingga 3 meter dengan menggunakan alat berat dan dengan cara manual.
Hingga Selasa sore, sebanyak 13 kantung jenazah berhasil ditemukan.
Kerangka-kerangka korban ini rencananya akan dipindahkan ke lokasi pemakaman umum di desa tersebut.